Sampai di lantai 3 pas keluar, pas pintu lift terbuka, pintu ruangan itu sudah terbuka juga yang mulia dan sudah ada Pak Efes di situ yang mulia.
Baru pas saya maju, siap perintah Bapak.
Bang Riki di bawah yang mulia.
Saya tanya ke Bapak, siap perintah Bapak. Sini dek, pada saat itu Bapak lagi nangis yang mulia.
Baru dibawa saya ke sofa yang mulia, disuruh duduk di sofa yang mulia.
Ada sofa satu, baru ada sofa panjang yang mulia, baru depan sini TV, di sana ada sofa juga.
Saya duduk di sini baru Bapak duduk di sofa panjang sebelah kanan yang mulia, dekat ke arah saya yang mulia.
Ibu Putri belum kelihatan pada saat itu yang mulia.
Saya masuk belum kelihatan Ibu Putri.
Baru bapak nanya ke saya.
Bapak nanya, kamu tahu enggak ada kejadian apa di Magelang?
Baru nggak lama kemudian ibu masuk duduk di samping Pak Efes yang mulia.
Ibu Pece masuk duduk di samping Ibu P.
Bapak habis nanya ke saya itu nangis dulu, yang mulia.
Jadi habis ngobrol nanya itu saya bilang siap saya tidak tahu.
Saudara Putri duduk di mana?
Di samping Pak Efes yang mulia.
Baru habis bapak masih nangis ini, saya kayak ini ada kejadian apa Magelang.
Baru dia bilang, Joshua sudah, ibu sudah dilecehkan sama Joshua.
Baru habis itu nangis lagi, yang mulia.
Saya pas dengar itu saya kaget yang mulia.
Sampai di, maksudnya sampai kok bisa sampai ada ya Joshua bisa lecehkan ibu kan.
Saya kaget juga, saya takut juga pada saat itu yang mulia.
Karena posisinya kan Bapak ada di Jakarta, terus kami yang di Magelang yang mulia.
Jadi aduh, takut bapak marah ke saya kan.
Baru setelah dia nanya itu nangis lagi yang mulia.
Nangis, Ibu Pece juga nangis pada saat itu.
Terus dia bilang, dia lihat ke saya, Yang Mulia.
Dia lihat ke saya, jadi memang kurang ajar anak itu.
Baru dia bilang, sudah enggak saya dia udah hina harkat dan martabat saya.
Baru dia bilang, dia pegang kerahnya bajunya yang mulia.
Dia bilang, ada gunanya pangkat saya ini Cat, kalau keluarga saya dibeginikan.
Saya juga langsung diam juga pada saat itu, yang mulia.
Serba salah juga, takut juga saya, Yang Mulia.
Saya bilang, sudah, pokoknya saya sudah diam pada saat itu yang mulia.
Baru dia rubah posisi, yang mulia.
Dia rubah posisi begini, agak maju begini yang mulia.
Baru dia bilang memang harus dikasih mati anak itu.
Bilang begitu ke saya yang mulia, saya cuma diam aja yang mulia.
Baru bilang, nanti kau yang bunuh Yosua ya.
Karena kalau kau yang bunuh, saya yang akan jaga kamu.
Tapi kalau saya yang bunuh, nggak ada yang jaga kita.
Dia menjelaskan tangannya sudah begini yang mulia, ke arah, sudah mendekat ke arah saya.
Saya cuma diam pada saat itu, yang mulia.
Diam, baru dia bilang ini.
Jadi gini Cat, lokasinya di 46.
Dia bilang ke saya, lokasinya di 46.
Nanti di 46 itu ibu dilecehkan sama Joshua.
Ibu teriak.
Kamu respon, terus Joshua ketahuan.
Joshua tembak kamu.
Kau tembak balik Joshua, Joshua yang meninggal.
Pada saat terdakwa Ferdi Sambo menyampaikan hal itu kepada saudara.
Itu dengan suara berbisik atau suara yang terdengar?
Yang lu apa namanya suaranya?
Menurut saudara Putri dengar?
Artinya dia pasti mendengar.
Pasti mendengar, yang mulia.
Baru sudah dijelaskan tentang itu skenario yang mulia.
Dijelaskan lagi yang mulia tentang skenario.
Jelaskan lagi tentang skenario, baru dia bilang, sudah kamu gak usah takut.
Karena posisinya itu kamu pertama bela ibu.
Yang kedua kamu bela diri karena dia nembak duluan.
Dia bilang kayak gitu ke saya, yang mulia.
Baru dia jelaskan lagi secara berulang-ulang tentang skenario, yang mulia.
Nah, sambil dia menceritakan tentang skenario.
Ibu Pece sempat ngobrol juga sama Pak Efes yang mulia.
Saya kurang jelas memang dengar suaranya Ibu Pece.
Tapi sepintas-sepintas mendengar tentang pertama CCTV, Ibu PC tentang bahas CCTV Duren 3 yang mulia.
Pertama CCTV, habis itu ngomong lagi membahas tentang sarung tangan yang mulia.
Nah, habis itu sudah dia jelaskan ulang-ulang ke saya yang mulia.
Dia duduk lagi biasa yang mulia, dia nyender lagi baru dia tanya.
Menjelaskan berulang ulang mengenai apa?
Mengenai skenario tembak menembak tadi.
Jadi dia lihat ke saya baru, senjatamu, senpimu mana?
Dia bilang, dia langsung ambil posisi itu ada di, nggak tahu saya dari samping atau dari saku atau dari mana.
Langsung ambil keluar, kau tambah amunisimu, kasih satu kotak peluru yang mulia ke saya.
Saudara terdakwa Ferdi Sambo memberikan satu kotak peluru.
Baru saya ambil, saya keluarkan senjata saya taruh di kaki lutut saya kan.
Baru saya tambah amunisi saya yang mulia.
Awalnya senjata kamu isi berapa peluru?
Seingat saya 7 yang mulia.
Seingat saudara.
Kemudian saudara tambah menjadi?
Saya tidak tahu kalau tidak memastikan yang mulia untuk tambahnya berapa yang mulia.
Berapa kapasitas dari senjata kamu?
Peluru, 7. Apakah sampai full?
Tidak, Yang Mulia.
Artinya tidak sampai full, tetapi saudara tambah dari 7 menjadi
Lebih dari 7.
Lebih dari 7 yang mulia.
Senjata Yosua mana? Tanya ke saya, senjata Yosua mana?
Karena seingat saya masih ada di mobil waktu Bang Riki kasih masuk di Magelang kan yang mulia.
Saya bilang ke Bapak, masih di mobil Bapak, di Lexus.
Oh ya, nanti kau turun, kau ambil baru bawa naik ke sini.
Pada saat Ricky mengambil senjata Joshua.
Ferdy Sambo kan ada di Jakarta.
Di Jakarta.
Bagaimana dia tahu bahwa senjata Joshua itu ada di mobil?
Saya tidak tahu, Yang Mulia.
Saudara tahu, oke. Kemudian?
Baru saya turun, Yang Mulia, saya langsung turun, saya turun ke bawah, saya ambil senjata HS itu di.
Dashboard, baru saya taruh di tas Tumi, yang mulia.
Karena pada saat itu memang saya lapar sekali yang mulia, memang karena belum makan juga yang mulia.
Saya ingat tadi Bang Raden pesan makan, Yang Mulia.
Jadi saya sempat nengok keluar, makanan sudah ada. Saya keluar dulu ambil kotak nasi yang mulia.
Saya bilang izin saya ambil. Ya, saya masuk ke dalam. Pas saya naik, naiknya lewat ini tangga di dapur yang mulia.
Saya taruh dulu kotak nasinya di atas dispenser.
Baru saya naik lagi ke lantai yang tiga.
Sampai di lantai 3 itu ada pintu yang mulia.
Pintu itu cuma bisa dibuka dari dalam pakai kode yang mulia.
Saudara tadi waktu ngambil senjata HS, terusan nasi kotak.
Korban ada di mana?
Masih depan, masih rame yang mulia.
Masih rame di luar dan masih bercanda seperti biasa, tidak terjadi apa-apa?
Oke, kemudian saudara naik.
Naik ke lantai 3 yang mulia.
Lantai tiga.
Karena pintu nggak bisa dibuka yang mulia dari luar.
Gak lama Bapak buka pintu, ya.
Saya buka tas Tumi, saya kasih, izin Bapak, senjata Yosua.
Diambil, iya.
Turun lagi yang mulia ke bawah.
Saudara serahkan senjata HS milik Joshua kepada Verdi Sambo.
Siap, betul yang mulia.
Juga enggak tahu mau cerita ke siapa, Yang Mulia.
Saya masuk ke toilet, yang mulia.
Saya sempat berdoa, Yang Mulia, di toilet.
Saya sempat berdoa di toilet.
Karena pas saya keluar yang mulia dari toilet.
Om, ibu sudah turun, Om.
Siapa yang sampaikan gitu?
Om Ibu sudah turun.
Saya langsung lari ke depan.
Sempat masuk ambil masker juga di gudang.
Gudang yang mulia.
Ibu sudah naik di mobil yang mulia.
Saya lihat ibu di dalam.
Ada Bang Riki.
Ada almarhum baru ada.
Om Kuat di belakang, Yang Mulia.
Saudara masuk paling terakhir?
Paling terakhir yang mulia.